Saudara, puncak hari ulang tahun Kabupaten Pulau Taliabu ke-11 pada tahun 2025.
Dimeriahkan oleh sejumlah penyanyi asal Ambon dan juga Maluku.
Guyuran hujan tak menyurutkan antusias warga Taliabu untuk hadir di alun-alun Kota Bobong.
Malam puncak HUT Pulau Taliabu ke-11 digelar di alun-alun HKG Kota Bobong, Kabupaten Pulau Taliabu.
Antusias ribuan warga tak terbendung untuk turut meriahkan HUT Taliabu.
Serta untuk menyaksikan penampilan sejumlah artis penyanyi asal Ambon, Maluku.
Seperti di antaranya Lilis RL, Liz Becker, Nita Talahatu, dan sejumlah artis bintang Pantura lainnya.
Warga tetap setia mendengar dan bernyanyian dengan idola mereka meskipun hujan deras mengguyur alun-alun HKG.
Selain itu juga diberikan door prize pada warga yang hadir.
HUT ke-11 tahun Kabupaten Pulau Taliabu ini bertajuk
Bersatu Membangun Negeri Hemusia Siadufu.
Mulai Senin 29 April bertempat di Danau Likitobi.
Dan pada Selasa 30 April bertempat di alun-alun Kota Bobong.
Mengadakan acara untuk menghibur seluruh masyarakat yang ada di Kabupaten Pulau Taliabu.
Datang ke alun-alun HKG di Kabupaten Pulau Taliabu.
Banyak artis dan juga perlombaan dan hiburan masyarakat.
Harapan kami untuk Kabupaten Pulau Taliabu yang ke-11 adalah
Kabupaten Pulau Taliabu lebih maju lagi, lebih bersinar lagi, lebih menyala lagi.
Siapa pun nanti pemimpinnya akan terus melanjutkan program-program yang terbaik untuk Kabupaten Pulau Taliabu.
Berbagai kegiatan di antaranya Festival Danau Likitobi,
Lomba perahu hias, lomba tari budaya ikut memeriahkan HUT ke-11 Kabupaten Taliabu.
Harapannya, wisata Kabupaten Pulau Taliabu semakin dikenal di skala nasional maupun internasional.
Kompas TV Pulau Taliabu, Maluku Utara.